Nugget ayam bikin banyak kelabakan, tak dipungkiri nama besar artis menjadi salah satu alasan dagangan diburu habis-habisan.
Fanatisme pun berbuah manis karena bisnisnya kian laris. Lalu sebenarnya siapa yang diuntungkan?
Kami bahas bersama pakar pemasaran, ada Pak Hermawan Kartajaya. Pak Hermawan, selamat malam.
Oke, Pak Hermawan, salah satu yang memburu kemarin paket nugget juga nggak yang bikin heboh satu Indonesia?
Wah, ARMY juga atau FOMO?
Ya, army kecil-kecilan, army tua.
Oh, Army itu.
4 tahun ya.
Kita melihat bagaimana fanatisme konsumen di fenomena BTS Meal yang kemarin ini.
Melihat ini sebagai strategi marketing dengan memanfaatkan fanatisme konsumen yang kemudian menjadi jurus jitu, kemudian salesnya ini konsumennya sendiri.
Satu, ini engagement omni.
Semua contoh-contoh yang tadi ceritakan itu bukan artisnya.
Artis itu berjaya di online.
Dan kolaborasinya siapa?
Produk yang di offline.
Anda perhatikan.
Kalau tidak ada omni, tidak bisa terjadi engagement yang sesungguhnya.
Itu satu, ya.
Kedua, namanya CL.
Kreatif toh idenya.
Tidak ada yang terpikir.
Inovasi untuk siapa?
Customer dapat merchandise baru dengan gampang.
Ya, dari outlet-outlet yang tidak biasanya.
Karena yang punya brand seperti McDonald sudah menghitung.
Bayar berapa, balik berapa.
Itu biaya PR.
Bukan sales promotion.
Sales promotion kan dihitung dari penjualannya.
Tidak nyucuk, tidak mungkin.
Tapi PR yang dampaknya masih dirasakan berikutnya.
Sebagai pemimpin pasar, McDonald kan pemimpin pasar.
Atau seperti Adidas tadi, saya tidak tahu apakah market leader atau thought leader.
Thought leader itu bukan market share terbesar, tetapi yang berani keluar ide-ide baru.
Itu selalu harus menunjukkan saya punya ide baru.
Yang ketiga, CL itu dalam bahasa Perancis artinya sky kan.
Dalam masa pandemi perlu CL.
Yang ketiga, coba lihat yang diuntungkan.
Semua media untung ikut membahas.
Bahkan ada yang bikin es krim dan sebagainya kan.
Nah, semua untung.
Jadi bagus sekali.
Cuma ini di luar yang klaster-klaster ini.
Berarti kalau misalnya intinya gini, semua ikut kecipratan ya.
Tadi Pak Hermawan sampaikan.
Tapi siapa yang paling banyak diuntungkan dari kolaborasi antara brand, produk dengan artis?
dan ini menjadikan siapa produknya nih
Paling banyak diuntungkan ya brandnya.
Itu harus mengerti human transformation ini loh.
Marketnya itu tetap human kan.
Sekarang kalau saya menggunakan teknologi, gini aja sekarang.
Gojek itu menjadi berhasil.
Apakah karena teknologinya atau Pak Nadiem?
Pak Nadiem menurut saya yang hebat.
Semua orang, you can use any technology asal pakai kan.
Nah, digital itu semua pakai, betul enggak?
Tetapi ternyata tidak semua bisa menggunakan digital yang tersedia.
Internetnya ada kan?
Sosial medianya ada.
Tapi kenapa kok tidak semua jadi content creator?
Jangan lupa human transformation.
Artisnya juga gitu.
Itu kan juga apakah cuma teknologinya.
Dia yang bisa membuat kreasi bersama komposernya.
Membuat sesuatu yang kira-kira customer itu sebagai human.
Ini akan menyentuh.
Teknologi cuan, tapi balik lagi humanity.
Jadi ini masalah humanity.
Berarti kalau ditanya gini.
Apakah kolaborasi dengan selebritas gitu?
Dengan embel-embel selebritas atau X atau in collaboration dengan siapa.
Akankah selalu berbuah manis?
Atau mungkin pertanyaannya begini.
Jangan mau melakukan sendiri.
Tidak bisa melakukan sendiri.
Kalau kita brand kecil.
Ngajak collab sama yang gede.
Yang gede mikir-mikir.
Mesti memperkuat diri dulu.
Baru bisa gampang collab dengan sama-sama.
Strategi marketing ini kan juga harus dipikirkan.
Dari sisi atau dari pihak manajemen artis ya.
Ketika seorang artis atau band.
Atau pokoknya selebritas lah ya.
Atau menjadi brand ambasador.
Atau digait dengan beberapa produk.
Yang semuanya beda-beda nih.
Gitu. Itu akankah menjadi
Menjadi hal yang menguntungkan.
Untuk si artis ini sendiri.
Ya udah lagi jaya-jayanya.
Brandingnya artis itu.
Jangan merusak personal branding artis itu.
Jadi personal branding itu.
Masuk apa enggak?
Kalau tidak terlalu masuk.
Audiensnya hampir sama.
Kemudian DNA-nya hampir sama.
Tapi jangan dipaksa.
Dulu pernah Muhammad Ali dipakai untuk.
Begitu Muhammad Ali kalah.
Teruskan apa enggak ini?
Artis kadang-kadang kalau artisnya jatuh.
Mendadak jatuh karena.
Itu skandal bisa saja toh.
Bisa terkenal hari ini.
Besoknya bisa jatuh kan.
Karena suatu skandal yang belum tentu benar.
Brand itu ikut jatuh loh.
Artisnya untung duluan pasti.
Untuk kerjasama dengan artis.
Ketika satu brand atau produk itu.
Kerjasama dengan artis.
Itu kan ada masanya kan Pak Hermawan.
Ketika masa kerjasamanya sudah selesai.
Atau sudah berakhir.
Artinya ini menjadi PR untuk si brand.
Atau produk ini.
Untuk bisa menstabilkan.
Masa kejayaannya tersebut.
Produknya mungkin masih dijual.
Tapi nggak ada embel embel artisnya lagi.
Makanya branding itu tidak bisa jangka pendek.
Aku 74 tapi ngerti loh.
Pada waktu pandemi.
Kedua sekarang BTS.
Ya, tapi ada yang diterima di Amerika.
Kalau tidak diterima di Amerika.
Mana diterima di dunia.
Mesti diterima di Amerika dulu.
Rod Stewart mesti diterima Amerika dulu.
BTS masuk Amerika.
Nah, itu sudah dirancang.
Masanya berapa sama Travis Scott?
Dan ini kan dampaknya bukan sales promotion.
Toh, tapi dampaknya mesti PR.
Biaya yang keluar.
Oleh hasil yang masuk.
Tetapi kalau
Dihitung.
Pengaruh brand itu ke berikutnya apa?
Kalau sekarang masyarakat ini.
PR benefit yang luar biasa.
Sekarang masyarakat Gojek.
Nah, ini di luar klaster loh.
Aku tidak membahas klasternya.
Kalau membahas klaster.
Aku nanti salah ini.
Ini di luar nasarnya.
Mesti hati-hati memang.
Amerika sudah pakai masker.
Di sini masih pakai masker.
Ya itu memang.
Aku nggak membahas itunya.
Tetapi kan ini.
Strategi global yang.
Harus menjadi catatan ya.
Branding itu nggak boleh mikirin.
Memang mesti satu rangkaian.
Punya ini isu sudah BTS.
Apalagi.
Kita nggak tahu.
Nanti kita tunggu aja.
Insightnya sangat menarik.
Untuk CNN Indonesia Connected.
Dialog ini yang paling menarik adalah.
Pak Hermawan masih tahu?
Ternyata adalah ARMY.
Itu yang paling menarik.
Terima kasih Pak Hermawan.
Sudah bergabung dengan CNN malam hari ini.